Musyawarah Nasional Luar Biasa Partai Golkar malam ini resmi ditutup.
Wakil Presiden Jusuf Kalla menghadiri penutupan Munaslub Golkar tersebut.
Dihadiri para tokoh Golkar, Munaslub yang digelar sejak 18 Desember ini ditutup dengan beberapa keputusan.
Salah satunya Partai Golkar sepakat mengusung kembali Jokowi sebagai capres 2019.
Menariknya pada Munaslub kali ini kalimat Golkar bersih terpampang dan terdengar menggema di seantero arena Munaslub.
Munaslub juga mengukuhkan Airlangga Hartarto sebagai Ketua Umum Partai Golkar menggantikan Setya Novanto.
Soal rangkap jabatan karena Airlangga juga sebagai Menteri Perindustrian, Wapres memberikan pendapatnya.